Halo, selamat malam. Warga kota Solo tampaknya tidak terpengaruh dengan tudingan dinasti politik.
Pasca majunya putra Presiden Joko Widodo Gibran Rakabuming Raka di pertarungan pilkada tahun depan.
Majunya Gibran bukan bagian dari dinasti politik. Itu sebenarnya bocoran untuk dialog kita hari ini.
Lalu apakah warga Solo benar-benar menginginkan Gibran sebagai wali kota mereka?
Dan bagaimana kita menghadapkan pro kontra majunya Gibran di pilkada tahun depan secara etika dan secara elektoral.
Bersama saya Budi Adiputro, kami akan hadirkan informasi dan pembahasan mendalam mengenai perkembangan politik.
Demokrasi Indonesia dalam layar demokrasi.
Putra dan menantu Presiden Jokowi Gibran Rakabuming Raka dan Bobi Nasution mendeklarasikan diri untuk bersaing.
Di Pilkada serentak 2020 di kota asal mereka masing-masing, yaitu di Medan.
Dan juga di Solo. Hal itu membentuk sebuah benang merah yang oleh sebagian orang disebut sebagai upaya membentuk dinasti politik.
Joko Widodo melenggangkan kakinya ke periode kedua sebagai presiden.
Sejak kiprah politiknya dimulai di Solo, Jawa Tengah, popularitas Joko Widodo terus menanjak, tak terkecuali keluarganya.
Putra Jokowi yang semula mengikuti jejak sang ayah dalam berbisnis, rupanya tak ragu banting setir ke kancah politik.
Gibran Rakabuming Raka, putra tertua Jokowi, kini tengah mencari cara untuk bisa berkontestasi dalam pemilihan wali kota Solo.
Tak hanya partai sang ayah PDIP, kini sederet partai politik mulai menawarkan diri mengusung Gibran untuk pilkada serentak tahun depan.
Tak berhenti di Gibran, sang menantu Presiden Joko Widodo juga rupanya mulai bergerak.
Bobby Nasution resmi mendaftarkan diri melalui DPP PDIP Sumatera Utara untuk bersaing merebut kursi Wali Kota Medan.
Dan Bobi nyatanya turut terjun di kontestasi politik. Namun istana menampik Jokowi tengah berupaya membangun dinasti politik.
Melalui Muldoko, Kepala Staf Kepresidenan menyatakan gerakan Gibran dan Jokowi adalah hal wajar dan bukan upaya membangun dinasti politik.
Masyarakat bisa menilai apa saja tentang pencalonan diri putra dan menantu Jokowi dalam gelaran Pilkada 2020.
Baik sebagai hak politik yang wajar atau upaya akumulasi untuk membangun sebuah dinasti politik.
Lembaga survei Median merilis hasil survei terkait pemilihan Wali Kota Solo 2019.
Di mana putra Presiden Gibran Rakabuming Raka turut mendaftar menjadi bakal calon wali kota.
Direktur Eksekutif Median Riko Marbun yang hari ini tampil memakai baju biru.
jangan lupa like share dan subscribe channel median rika buming raka
Dibandingkan dengan alasan yang sifatnya rasional tadi. Artinya dia harus dianggap juga kompeten. Nah, betul kan bajunya biru. Sekarang akan kami hadirkan lagi si baju biru di samping saya. Mari kita membaca lagi movement politik Putra Presiden Jokowi bersama, sebelum baju biru saya kenalkan ada Mas Eko Sulistyo dulu nih, Deputi Komunikasi Politik Kantor Staf Kepresidenan 2015-2019. Terima kasih Mas Eko. Ini mirip juga birunya sebenarnya. Iya. Cuman ada yang lebih tua, ada yang lebih muda. Sekarang dia mau dianggapnya sebagai orang swasta saja. Oke. Orang swasta. Terima kasih Mas Eko sudah datang. Ini yang juga swasta dari zaman dulu. Swasta abadi. Ada analis politik Ray Rangkuti, Bang Ray, terima kasih sudah datang. Dan ini akhirnya si baju biru yang akan menjelaskan hasil surveinya, mempertanggungjawabkan.
Hasil surveinya. Ada Direktur Eksekutif Median Riko Marbun. Terima kasih, Bung Riko.
Saya mau Anda minta jelaskan dulu sebenarnya apa sih hasil temuan Anda mengenai Gibran ini.
Selain elektabilitas ada hasil menarik katanya bagaimana warga Solo itu menanggapi pencalonan Gibran.
Boleh kita buka nggak satu persatu datanya biar Bung Riko ini.
Bapak produser yang baik, oke.
Bisa ditampilkan di belakang kita, kita kurang begitu melihat.
Oke, jadi kalau ini kan ada dua cara bertanya, menjelaskan tentang elektabilitas.
Yang pertama itu adalah pertanyaan terbuka, artinya responden itu dibebaskan untuk menyebutkan siapa saja.
Yang kedua itu elektabilitas secara tertutup.
Nah, dari baik pertanyaan secara terbuka maupun pertanyaan secara tertutup.
Itu sebenarnya ada pola yang sama.
Pola yang sama itu ada dua orang yang memiliki tingkat keterpilihan lebih dominan dibandingkan dengan kandidat-kandidat yang lain.
Yang pertama itu Pak Ahmad Purnomo. Kalau top of mind ini artinya elektabilitas secara terbuka ya.
Itu 40,9%.
Ini tanpa diarahkan, tanpa
Arahkan mereka bebas menjawab siapa saja.
Yang kedua itu Gibran ya, itu angkanya 19,1%.
Kalau selanjutnya itu mungkin nanti elektabilitas tertutup.
Elektabilitas terbuka.
Kalau tertutup ya tertutup juga sama.
Dua orang ini muncul.
Dua orang ini muncul lagi dominan dibandingkan dengan kandidat kandidat yang lainnya.
Pak Ahmad Purnomo selaku petahana, beliau wakil wali kota sekarang, 45%.
Gibran itu di angka 24,5%.
Sementara kita lihat kandidat kandidat yang lain itu angkanya di bawah 10%.
Bahkan banyak pula yang di bawah 1%.
Sehingga kita bisa kita katakan dalam range.
Waktu, interval waktu pengambilan data, itu kandidat yang paling berpotensi untuk bersaing itu sebenarnya hanya dua.
Yaitu Pak Ahmad Purnomo melawan Gibran, kurang lebih begitu.
Jadi ini dua yang paling mungkin untuk berkompetisi, tapi justru mereka dari partai yang sama.
Berasal dari partai yang sama.
Problemnya.
Apakah nanti mereka akan ada satu yang maju dari partai lain atau tidak, itu kita belum tahu.
Sebelum kita lanjut di slide berikutnya apa nih ya?
Oke, tanggapan baik sebelum kita lanjut ke situ.
Kalau kita melihat ya, orang mungkin bisa melihat bahwa angka 45 dan 24,5 itu arti yang mungkin ditangkap oleh orang adalah Pak Ahmad Purnomo sekarang ini menang.
Tetapi jangan lupa juga bahwa pilkada itu masih terjadi, akan masih berlangsung 9 bulan lagi.
Artinya masih ada kurang lebih 9 sampai 10 bulan ke depan untuk melihat saling salip menyalip di antara keduanya.
Kita ingat dulu Pak Jokowi waktu beliau maju bersama Pak Ahok ya, melawan Foke dulu itu ya, Fauzi Bowo ya di Jakarta.
Itu kan juga memulai elektabilitasnya dari bawah.
Tapi kemudian dia bisa unggul menjadi pemenang.
Nah, yang kedua yang mesti kita lihat juga itu adalah bahwa yang harus diperhatikan ini Pak Ahmad Purnomo ini kan petahana.
Dia menjadi politisi sudah lama begitu ya.
Kemudian menjabat menjadi wakil wali kota.
Nah, dari sisi itu ketika dia dibandingkan dengan Gibran, nah ini posisi Gibran ini sebenarnya cukup membahayakan Pak Ahmad Purnomo ya.
Karena sebagai politisi baru, kita bisa katakannya politisi baru ya, walaupun dia mungkin trendingnya sudah lama.
Tetapi sebagai politisi kan baru 2 atau 3 bulan terakhir itu angkanya sudah di angka 24, sekian persen.
Oke, apa yang bisa menandakan bahwa baik?
Maksudnya nih? Maksudnya ini kita ingin mengukur ya di tengah-tengah masyarakat ini kan sekarang ini ada tiga pilkada yang menurut saya itu menjadi perhatian publik ya.
Satu di Solo, kedua di Medan, tiga di Tangerang Selatan.
Kenapa? Karena tiga-tiganya itu punya benang merah yang sama.
Tiga-tiganya itu adalah anggota keluarga dari presiden maupun wakil presiden.
Ya kan, anggota keluarga presiden itu ada di Solo dan di mantu presiden ada di Medan.
Nah, kemudian di Tangsel itu kita tahu ada putri dari Pak Maruf ya, Kiai Maruf. Nah, itu kan.
Jadi kita ingin mengetahui sebenarnya apa yang publik pikirkan apabila ada kerabat dari presiden maupun wakil presiden maju.
Maju kontestasi di pilkada.
Dan ini khusus untuk Solo saja?
Ini hanya untuk Solo saja, belum kita tanyakan seluruh Indonesia.
Ditahan di situ dulu Bung Riko, tapi saya tertarik dengan elektabilitas.
Boleh kembali nggak ke elektabilitas tadi?
Datanya kita mau diskusikan di sini sebelum kita masuk acceptance publik terkait dengan.
Darah birunya Gibran di Solo, saya boleh kembali nggak ke elektabilitas ya?
Oke, apa yang membuat Gibran ini tidak begitu moncer gitu ketika baik itu elektabilitas tertutup ataupun elektabilitas terbuka?
Padahal kalau kita lihat jujur aja kalau di survei masyarakat Indonesia banyak yang lebih kenal Gibran dibanding calon wali kota atau wakil wali kota Solo sekarang.
Jadi memang ini ada cara memilih yang berbeda, ada persepsi yang berbeda.
Ada citra yang berbeda di antara Pak Ahmad Purnomo dan Gibran.
Kalau kita bicara manusia itu memilih itu karena dua alasan, selalu demikian.
Satu memilih karena faktor rasional, rasio, akal, pikiran.
Yang kedua, memilih karena faktor faktor emosional.
Orang memilih karena faktor rasional itu biasanya dinilai dari dia ini kompeten atau tidak, mampu memimpin atau tidak. Nah.
Pak Ahmad Purnomo itu jelas karena beliau sebagai wakil wali kota sangat unggul di situ.
Jadi kalau ditanya kenapa Anda pilih Ahmad Purnomo begitu ya.
Hampir 42,5% menyatakan bahwa dia pengalaman.
Nah, ini agak beda dengan Gibran.
Waktu Gibran ditanya kenapa Anda memilih Gibran, itu alasan paling besar itu adalah satu, dia anak muda.
Yang kedua, dia anak Pak Jokowi.
Bukan karena rekam jejak atau pengalaman atau kemampuan.
Faktor kompetensi sebagai pengusaha itu baru nomor tiga.
Di angka 13%.
Artinya pemilih Gibran saat ini itu barulah pemilih yang.
Bukan hanya sekedar karena faktor faktor kompetensi.
Jadi dipilih karena muda, dipilih karena memang orang suka dengan Pak Jokowi sebenarnya.
Begitu. Nah, Kalau Pak Ahmad Purnomo ini genuine karena memang dianya sendiri atau Nah,
Jadi ini ada situasi yang terbalik.
Kalau pemilihnya Pak Ahmad Purnomo ini murni karena faktor rasio, sedikit sekali faktor emosinya.
Itu juga yang menjelaskan kenapa suaranya tidak di atas 70% misalnya.
Kalau pemilihnya Gibran ini terlalu besar faktor emosinya, terlalu sedikit faktor rasionalnya.
Lokalisir dulu isunya di elektabilitas sebelum nanti kita masuk ke bagaimana masyarakat Solo menerima darah biru atau tidak darah birunya Gibran ini.
Kita akan bahas itu saja, tetap bersama kami.
fokus soal bagaimana membesarkan usaha

Bagaimana membesarkan usaha. Bagaimana membesarkan usaha. Jadi begitu ya masuk ke dunia ini, hanya hitungan beberapa minggu sampai kemudian survei ini dilakukan, dia sudah mendapat 20%. Oke, kalau Anda membaca tipologi masyarakat Solo dengan menempatkan Gibran cukup tinggi gitu, meskipun dengan modal politik yang kecil. Saya pikir ada Ada dua persoalan. Tentu saja dia meraup keuntungan dari anak presiden, itu tidak bisa diabaikan.
Karena seperti tadi disebutkan dalam survei itu, 20% dari sekian persen dari perolehan suaranya itu diraih karena dia seorang anak presiden gitu.
Tapi itu menurut saya berbalik dengan siapa yang dihadapkan oleh dia gitu.
Artinya kalau sampai apa namanya ya, petahana yang sekarang tingkat elektabilitasnya masih di bawah 50%, memang ada persoalan dalam konteks prestasi.
Di dalam diri yang bersangkutan. Sehingga ada keinginan, ada kemauan, ada suasana.
Di mana orang merasa harus kembali ke eranya misalnya Pak Jokowi.
Yang mungkin jauh lebih baik, lebih ideal dalam pandangan mereka.
Dalam konteks itulah memang ya apalagi apa namanya Kaisang lagi-lagi mendapat keuntungan politik.
Karena apa gitu? Karena memori suksesnya itu ada di bapaknya itu gitu loh.
Dia tinggal kapitalisasi saja karena petahana tidak begitu sukses.
Ketika orang misalnya gini, ketika orang ditanya, saya tidak tahu apakah survei itu menanya.
Misalnya ketika warga Solo ditanya di era mana?
Kira-kira Solo ini dianggap sukses itu.
Mungkin memorinya akan kembali ke di eranya Pak Jokowi.
Nah, di situlah Kaisang juga mendapat keuntungan.
Ini memang karena harusnya calon wali kota Medan dia.
Jadi, Mas Eko, gimana Anda membaca tadi?
Ini Ahmad Purnomo dan Gibran meskipun mereka satu partai, saya yakin pada ujungnya nanti salah satu ada yang mengalah atau ada kompromi.
Saya kalau baca survei ini ya, surveinya.
Potensi Gibran itu jauh lebih luas.
Karena hampir semua partai politik menerima Gibran.
Sementara Purnomo hanya terbatas pada PDI Perjuangan atau dua partai yang lain.
Soalnya kalau kita lihat survei ini, PDI menerima, Golkar hampir mayoritas bahkan menerima gitu.
Jadi banyak partai yang bisa menerima Gibran gitu dibanding dengan Purnomo yang terbatas hanya di PDI Perjuangan dan satu atau dua partai.
Gerindra pun juga menerima Gibran.
Artinya ada potensi Gibran-nya kalau dilihat dari ini jauh lebih besar dibandingkan.
Jadi mungkin titik komprominya nanti.
Tidak menerima Gibran itu PKS dan PAN.
Ini ada benang merah dengan apa yang terjadi di level pusat gitu ya.
Mas Eko, gimana Anda membaca?
Ini sebelum bicara mengenai Bung Rey marah-marah soal dinasti politik ini ya, kita baca dulu soal elektabilitas.
Gimana Anda melihat surprise apa enggak Gibran masih segitu?
Pertama begini cara membacanya ya.
Saya tidak ingin masuk pada wilayah tadi yang lebih detail ya soal pilihan partai.
Angkanya dan sebagainya, metodologinya dan sebagainya.
Tapi yang jelas cara membaca survei itu adalah bahwa survei itu adalah potret hari ini.
Hari ini adalah maksudnya adalah hari di mana survei itu berlangsung gitu loh.
Nah, kalau kita lihat survei dari media ini kan dilakukan awal ya.
Awal.
Desember ini ya.
Sebelum dia juga mendaftar.
Sebelum Gibran juga aktif melakukan belusuan, saya lihat berita beritanya dan sebagainya.
Nah, artinya apa? Pendaftaran itu sebetulnya dalam politik ada menimbulkan efek yang disebut bandwagon effect.
Nah, ini kan juga belum disurvey pasca itu ya.
Tapi melihat angka ini, sebetulnya ini angka yang cukup kuat buat Gibran.
Sambil ditampilkan lagi angkanya ya supaya kita nggak lupa.
60%.
Itu justru mengkhawatirkan gitu.
Petahana ya konteksnya, Mas.
Karena saya tahu Pak.
Anda punya pengalaman dengan Pak Jokowi di petahana dulu.
Saya lihat Pak Pur ini kan sudah 8 tahun ya.
Ini mau 5 tahun penuh ya mendampingi Pak Rudi.
Dan di tengah jalan sebetulnya dia pernah menggantikan posisi sebagai wakil wali kota.
Pak Rudi.
Ini tertutup ya?
Ini yang tertutup.
Yang terbuka lebih.
Yang tertutup lebih.
Ini yang terbuka ya.
Ya kan, di PDI sendiri.
Nah, itu artinya apa? Ketika sebelum ada proses pendaftaran, artinya masyarakat ini kan kemudian juga melihat ini serius enggak sih?
Sehingga itu yang saya sebut bahwa ada bandwagon effect.
Ketika melakukan pendaftaran. Belum lagi kemudian dua pidato dia yang cukup direspon positif ya.
Saat sebelum keberangkatan dan kemudian juga setelah di.
Karena publik belum pernah lihat Gibran berpidato berapi-api seperti itu ya Mas Eko ya. Itu.
Itu saya kira memberikan efek bandwagon ya.
Dan tadi sebenarnya undecided ya, undecidednya cukup tinggi tuh.
Oke, Bang Riko gimana kalau kita melihat benar?
Ini sebenarnya ada dua yang harus kita perhatikan.
Yang satu nanti itu yang bertarung jumlahnya berapa orang.
Ya, jadi kalau calonnya itu ternyata lebih dari.
Lebih dari dua.
Nah, itu kan ceritanya lain.
Tapi kalau calonnya cuma dua, nah itu apa namanya, Pak Ahmad Purnomo jelas mungkin lebih kuat dibandingkan Gibran.
Yang kedua yang harus diperhatikan juga itu begini.
Memang betul bahwa Gibran ini diuntungkan oleh kehadiran apa namanya silsilahnya sebagai anak presiden, anak Pak Jokowi ya.
Tetapi pada saat yang bersamaan itu juga jangan taken for granted ya.
Bahwa ini juga bisa menjadi sumber apa namanya.
Sumber sumber potensi menjadi masalah ya.
Karena begini, orang memilih dia itu karena Pak Jokowi.
Anda jangan lupa dalam 9 bulan ini, artinya kalau performa Pak Jokowi bagus ya oke-oke aja.
Tapi kalau ternyata performa Pak Jokowi misalnya situasi ekonomi kurang baik, begitu kemudian ada gonjang ganjing.
Nanti orang kemudian relate-nya itu bukan hanya ke kemampuan Gibran aja, tetapi juga apa namanya situasi kapasitas.
Kalau misalnya, oh saya nggak happy dengan situasi nasional sekarang.
Itu bisa ada pengaruh buruk juga ke.
Elektabilitas dia sebagai perorangan itu yang menurut saya perlu untuk diperhatikan.
Misalnya blusukan apa gitu.
Belusukan itu oke, sebenarnya standar bertemu dengan rakyat itu oke.
Cuman gayanya saran saya itu jangan disamakan.
Ya dari cara pidatonya, kemudian brandingnya pada saat dia mau maju ke apa namanya, mau mendaftarkan itu kan penuh dengan apa.
Gaya pencitraan yang mirip yang dilakukan Pak Jokowi kemarin pada saat apa namanya kampanye kan, ada yang naik motor gitu-gitu ya.
saya sepertinya begini bu
Naik motor, itu naik bis.
Oh, bukan, bukan, bukan itu. Maksudnya kan kalau Pak Jokowi itu apa naik motor, yang satu ini kan dia dengan orang tuanya kan.
Nah, dari sisi itu menurut saya jangan overdosis dalam.
Menggunakan pencitraan begitu.
Karena yang penting bagi Gibran sekarang itu adalah dia adu gagasan.
Karena yang ditunggu sama dia itu bukan sparkling, karena sparklingnya dia sudah ada.
Mencontoh Jokowi itu justru bagian dari keunggulan dia.
Karena kalau dilihat dari surveimu juga gitu.
Misalnya ini poin ke-11 tuh.
Tiga alasan publik melihat Gibran maju itu baik dan bukan dinasti politik.
Yang paling unggul itu karena berharap.

Gibran itu seperti bapaknya.
Nah, seperti bapaknya itu maksudnya adalah.
Itu adalah performanya begitu loh.
Orang happy dengan performa Pak Jokowi di kota Solo.
Nah, ini yang harus agak berhati hati maksud saya.
100% karena dua ini kan dua ini produk yang berbeda walaupun mirip tapi pada dasarnya berbeda.
Kalau kita lihat tadi Anda.
Kalau dilihat dari salah satu pemilih Gibran yang terbesar ini adalah anak milenial.
Hampir mayoritas milenial itu ke Gibran dibanding ke tokoh-tokoh yang lain.
Meskipun petahana ya, lawannya ya.
Bahkan kalau dilihat dari komposisi usia, 20 sampai 35 tahun itu rata-rata.
Tapi bagaimana Anda membaca Gibran dan petahana ada di satu rumah partai yang sama?
Di mana titik komprominya nanti?
Itulah menurut saya pertarungan bagi Gibran itu bukan di kompetisi pilkadanya.
Tapi di soal rekomendasi dari PDI Perjuangannya siapa.
Itulah sebetulnya pertarungan yang paling ketat.
Boleh ditampilkan nggak bagaimana apa namanya pemilih PDIP melihat dari Gibran ini seperti kata.
Seperti kata Bung Rey tadi, kompetisinya justru ada di internal partai ya, Bung Rey.
Boleh ditampilkan nggak?
Aduh, ini coba Anda jelaskan dulu.
Itu 43,7 itu pilih Pak Ahmad Purnomo.
Kemudian 36,7 itu pilih Gibran.
Dan itu sebelum pendaftaran.
Sebelum pendaftaran dan ini terbelah.
Nah, yang harus kita lihat.
Ini berarti ada pemilih PDIP struktural dan ada pemilih PDIP kultural.
Pemilih PDIP struktural inilah yang mereka menjadikan figur seperti Pak Ahmad Purnomo yang lama sudah di jajaran elit PDIP di kota Solo, termasuk pejabat teras begitu ya.
Sementara ada orang-orang yang pemilih PDIP yang suka dengan orang seperti Gibran, walaupun betul mungkin dia sudah punya KTA.
Tapi kan sebenarnya posisi Gibran kan mirip dengan Pak Jokowi.
Bukan pejabat teras yang sangat penting begitu.
Menarik berebut boarding pass di PDI Perjuangan sebelum nanti kita bicara dinasti politik, Bung Rey ya.
Mas Eko, Anda lihat petanya itu seperti apa sih sekarang di internal, tiket itu ada di mana?
Bagaimana nanti ketika kita lihat tanda tangan ketua umum itu ada di situ, apa variable yang paling penting mempengaruhi ketua umum PDI Perjuangan akhirnya teken di surat dukungan nanti?
Ya, survei salah satu ya.
Survei salah satu.
PDI akan melakukan itu ya.
Survei itu menjadi salah satu faktor yang akan dipakai untuk menentukan pilihan rekomendasi.
Seberapa pecah sih Mas kondisinya di bawah? Kalau tadi kata Bung Rey tadi ini di bawah gotok-gotokan ada bahasa siapa namanya Rico Marbun lebih parah lagi, ada kultural, ada struktural kayak Nahdlatul Ulama.
Ya, itu soal peneliti aja.
Nggak, gimana Anda melihatnya? Fakta.
Anda melihat aroma politik di lapangan ya, gimana Anda lihatnya?
Ya, karena begini, apa, di satu sisi memang secara struktural PDIP tingkat kota atau DPC itu sudah memberikan rekomendasi, apa istilahnya, penjaringan ya, untuk mengajukan pasangan Pak Purnomo dengan Teguh untuk dicalonkan sebagai satu paket pasangan.
Nah, sementara Gibran ini kan pada saat mau mendaftar di DPC kan sudah tertutup ya, sehingga kemudian masih ada peluang untuk mendaftar di DPD maupun di DPP.
Nah, itu aja.
Nah, kalau kemudian soal pengalaman pengalaman apa itu elektoral khususnya PDI ya.
Yang sekarang ini kalau dikonversi ke kursi.
Nah, itu selama ini pengalamannya mereka satu ketika kemudian ada pasangan yang sudah diusung secara resmi.
Iya, diusung secara resmi.
Sebelum ada boarding pass mereka boleh bertengkar, tapi ketika sudah ada keputusan akan
pengalamannya semacam itu
Bahasa Madura itu solid itu sulit. Jadi kadang-kadang solid apakah solid apa sulit gitu.
bukannya gimana melihatnya fakta politik di lapangan pdb perjuangan
Pdi Perjuangan partai terbesar mayoritas ini seperti di Bali, apa yang didukung itulah yang menang misalnya gitu ya.
Seperti beberapa pemilu yang lalu.
Solo kan juga merah sekali.
Ya, saya kira tergantung pada cara.
Tapi kalau caranya misalnya melalui mekanisme yang relatif tidak menyinggung perasaan di bawah, mungkin tidak akan ada gejolak gitu.
Tapi kalau itu terlalu dipaksakan, bisa saja.
Mungkin nggak ada titik kompromi misalnya Gibran nanti Pak Purnomo gitu-gitu?
Ahmad Purnomo Gibran gitu.
Agak sulit ya. Jadi salah satu harus dikorbankan.
Nah, ini sebenarnya menarik ini.
Ini yang tadi saya nggak mau masuk detail ini.
Nah, angka-angka ini sebenarnya menarik karena dengan sampel 800 ya, ini hasilnya semua bulat tuh yang di bawah ya.
Nah, sementara nol.
Ini kan menjadi pertanyaan kalau angka angkanya bulat gitu loh.
Nah, kemudian misalnya PSI ya.
Nah, itu kita.
Semua partai pilih Gibran.
Kita minta.
Makanya ini saya sebenarnya tidak mau masuk itu paling tidak.
Tapi apa pun survei median ini menjadi cermin ya.
Saya kira ini kalau Gibran dalam 2-3 minggu ke depan mampu menaikkan elektabilitas.
Karena asumsinya Pak Purnomo akan berhenti di angka 43.
Ada potensi Gibran justru akan didesak untuk calon.
Apa namanya?
Tapi Anda lihat sulit untuk Gibran dan Purnomo bergabung dalam satu paket.
Kita sekarang bicara mengenai hal yang lebih prinsipil lagi buat demokrasi, mengenai dinasti politik.
Ray Rangkuti udah nggak tahan dari tadi.
kita harus break dulu kami akan segera kembali
harus mulai dulu dari dia ini
Kita sekarang bicara mengenai hal yang prinsipil lagi.
Lagi-lagi kita akan bicara mengenai dinasti politik.
Sebelum saya ke Bung Riko yang sudah meng capture datanya, apakah masyarakat Solo
Problem apa nggak sih ya dengan dinasti politik?
Buat demokrasi, buat politik elektoral kita nih.
Kalau bicara mengenai Gibran dan Bobi misalnya ya.
Ketika anaknya presiden maju?
Bahwa semua dinasti politik itu tidak cukup sehat bagi demokrasi kita gitu.
Karena dinasti ini kan bagian dari nepotisme secara umum kita kenal gitu.
Orang orang itu sebetulnya lebih banyak diuntungkan oleh ikat mengikat darah ya.
Dengan penguasa sebelumnya atau penguasa yang lebih berkuasa.
Daripada sebetulnya mendapat keuntungan yang lebih dari itu atau kemampuan yang lebih dari itu. Gitu.
Itulah sebabnya kenapa pada tingkat tertentu kita merasa bahwa dinasti politik ini tidak tepat ya.
Untuk terus menerus kita kembang suburkan di dalam praktek politik Indonesia gitu.
Karena salah satu tujuan dari berdemokrasi itu kan sebetulnya adalah membagi kekuasaan ya. Membagi.
Bukan hanya sekedar bahwa kita mencari orang yang terbaik.
Tapi bagaimana juga kekuasaan itu terdistribusi ke banyak orang.
Yang tidak bertumpu kepada satu kelompok, ya apalagi satu keluarga.
Satu kelompok aja pada tingkat tertentu kita tolak, apalagi satu keluarga kan.
Nah, itulah makna terpenting dari demokrasi.
Sehingga dengan begitu semua orang punya kans yang sama untuk dipilih ya.
Dan masuk dalam ritme politik ini.
Ya, untuk menjadi yang terbaik memimpin daerahnya masing-masing.
Kalau kasus Gibran ini catatan Anda?
Kasus Gibran ini menurut saya sulit untuk tidak mengatakan bahwa ini dari nepotisme politik.
Dari mana Anda masuknya gitu.
Gibran dapat dua, ini udah survei membuktikan kan.
Gibran dapat begitu tinggi suara.
Bagi saya itu tinggi ya.
Dan hanya dikenal oleh publik sebagai apa namanya ya, tukang apa.
Martabak ya atau pisang goreng.
Martabak atau goreng gitu.
Dan ketika dilacak, faktor kedua yang paling menolongnya untuk mendapatkan suara itu adalah karena dia anak Jokowi gitu.
Dan ketika dilacak lagi, kenapa Anda memilih Gibran untuk dipilih sebagai calon wali kota?
Jawaban yang paling tinggi justru adalah karena ingin kembali seperti bapaknya gitu.
Itu ya apa?
Jokowi, Gibran mengambil keuntungan besar dari popularitas bapaknya dan jabatan bapaknya sebagai presiden gitu.
Itu persoalan pertama gitu.
Belum lagi nanti persoalan keduanya adalah soal sejauh apa presiden betul betul independen dan bersikap independen terhadap anaknya.
Itu tentu saja sesuatu yang sulit untuk kita buktikan gitu.
Banyak orang akan bisa mengatakan bahwa oh bapaknya nggak terlibat gitu.
Tapi membuktikan bahwa bapaknya nggak terlibat seperti apa?
Kita nggak tahu, kan kira kira gitu.
Atau sebaliknya kita bisa menduga bahwa bapaknya terlibat dalam proses ini, meskipun lagi-lagi kita akan sangat sulit untuk membuktikan bahwa bapaknya terlibat dalam proses ini.
Karena semuanya dilakukan pasti di bawah meja.
Nggak akan ada yang terus terang.
Meskipun secara terbuka bilang tidak akan cawe-cawe, tidak akan membantu, tidak akan.
Itu pasti akan diucapkan gitu.
Tapi membuktikan itu semua seperti apa bagi kita.
Karena majunya Anda dan Anda mendapat keuntungan politik itu dengan membawa nama bapak Anda.
Itu aja udah masalah.
Kesadaran akan bahayanya dinasti politik bagi demokrasi yang tadi Anda ungkapkan itu disadari oleh banyak publik kita nggak?
Ya, faktanya kan tidak.
Karena publik kita, apa istilahnya itu ya, seperti yang disebutkan dalam survei, mengatakan bahwa tidak begitu bermasalah.
Ya, ada dinasti dan oleh karena itulah itu yang saya sebutkan tadi, penerimaan terhadap dinasti ini begitu marak. Gitu.
Meskipun sebetulnya kalau ya ditanya secara, artinya begini, kalau ditanya secara orang per orang.
Mereka akan mengatakan nggak suka gitu, tapi begitu dihadapkan pada kenyataan, kadang-kadang jawaban akan berbeda.
Sama seperti kalau kita buat misalnya pertanyaan, apakah Anda setuju kalau korupsi atau koruptor dihukum berat? Pasti semua orang setuju.
Tapi begitu pernyataan itu.
Ya, begitu pernyataan itu dikonkretkan pada sebuah lapangan, ini loh yang mau kita miskinkan misalnya, ini loh yang mau kita hukum berat-berat.
Oh, jangan dong.
Jangan dong, jangan. Jadi masih ada gap antara idealitas dengan praktek di lapangan.
Di alam bawah sadar orang, anda yakin bahwa orang tidak setuju bahwa hanya keluarga itu saja atau kelompok itu saja.
Itulah yang membuktikan kemarin misalnya kan sebelum diputuskan Mahkamah Konstitusi untuk dibatalkan, DPR kemudian membuat aturan bahwa dilarang dinasti politik.
Karena memang semangat itu muncul ya secara teoretik dan ideal.
tapi udah dibatalkan
Itu maksud saya.
Semangat itu muncul ya di DPR.
Dibuat aturannya meskipun kemudian dibatalkan oleh Mahkamah Konstitusi.
Lalu tapi begitu bicara tentang faktanya, sering kali yang ideal ini gitu ya, tidak connect juga dengan fakta.
Oke, sebelum ke datanya Bung Riko, saya minta Anda tahan dulu.
Ini bahaya buat demokrasi karena sirkulasi elitnya terbatas, orangnya itu itu saja dan macam-macam tadi dia bilang.
Ingin saya sampaikan yang pertama bahwa ketika pasca reformasi kita menerima apa.
Reformasi elektoral itu adalah bagian dari konsekuensi.
Artinya apa? Bahwa setiap orang punya hak untuk dipilih dan kemudian menjadi apakah itu calon wali kota sampai kemudian calon presiden.
Pak Jokowi sendiri adalah produk dari reformasi itu.
Toh kemudian tadi MK membatalkan inisiatif yang ada di dalam undang-undang waktu itu untuk membatasi yang dianggap kemudian itu bertentangan dengan konstitusi.
Ini satu normatifnya ya.
Nah, yang paling pokok apa sih dalam konteks ini?
Karena pandangan negatif soal dinasti politik ini kan sebenarnya debatable ya.
Nah, kalau kemudian pandangannya adalah pada konsentrasi kekuasaan, itu betul.
Karena misalnya politik dinasti ini kan terjadi di hampir seluruh belahan dunia.
Bahkan kampiun demokrasi Amerika itu.
Itu hampir seluruh tokoh tokohnya itu adalah.
Para turunan dari pejabat sebelumnya gitu.
Si Bush misalnya.
Kemudian si siapa ini?
Keluarga Kennedy misalnya.
Nah, salah satu contoh yang paling menarik sebenarnya di keluarga Kennedy.
Ketika John F. Kennedy menjadi presiden, dia kemudian memilih jaksa agungnya.
Robert Kennedy itu dari keluarganya.
Ini yang kemudian membuat konsentrasi kekuasaan.
Nah, ini yang kemudian dinasti itu menjadi mencederai demokrasi.

Sama halnya kemudian ketika pandangan kita melihat dinasti itu pada konteks Pak Harto.
Pada konteks misalnya dinasti Marcos.
Apa yang membuat dinasti Jokowi ini tidak membahayakan demokrasi seperti kata Bung Rey tadi?
Bahwa dia tidak membuat konsentrasi kekuasaan gitu.
Kalau misalnya Gibran diangkat menjadi menteri misalnya.
Atau diangkat menjadi apa misalnya?
Agung atau yang lainnya.
Atau staf khususnya presiden misalnya.
Itu membuat konsentrasi kekuasaan.
Nah, ini yang kemudian membahayakan demokrasi.
Nah, kalau kemudian soal instrumen instrumen kekuasaan nanti bekerja atau tidak mendukung Gibran.
Itu saya kira satu, ada aspek penyelenggara, ada aspek pengawas, dan ada aspek kontrol masyarakat.
Itu ya, itu yang tadi saya menepis.
Supaya kemudian diskors atau wacana politik dinasti itu.
Pandangannya jangan pada politik keraton, politik dinasti Marcos, Soeharto.
Yang strukturnya, struktur kekuasaannya itu menopang.
Jadi bedanya political appointee sama demokrasi yang dipilih langsung oleh rakyat.
Ingin meneruskan bahwa dalam konsentrasi dalam pemilu yang langsung semacam ini.
Itu apa sih yang menentukan?
Nah, sekarang ini justru.
Justru Gibran memberikan satu tanda penting.
Buat tidak hanya keluar, saya mengatakan ini keluarga-keluarga politik.
Tidak hanya memberikan tanda pada keluarga keluarga politik, tapi juga tanda pada para politisi.
Bahwa untuk kerja, untuk mencapai dipilih rakyat itu.
Saya makanya sebenarnya tidak setuju kalau elektabilitas itu semuanya hanya ditentukan oleh pengaruh orang tuanya.
Tapi dia bekerja secara politik gitu.
Tapi faktanya orang memilih Gibran karena faktor Jokowi ya.
Oke, tadi kata Anda pemilu itu tergantung.

Diskusinya usai jeda, kami akan segera kembali. Top. Oke, Bung Rey, saya off air lagi nih ya. Apa gimana tadi Anda menanggapi Mas Eko? Ya, menurut saya begini ya, apa dinasti politik.
Itu bukannya sekedar, sebetulnya kan dinasti politik itu bukan pada level yang setara.
Tetapi adalah pengaruh dari kekuasaan yang dipakai.
Oleh orang lain dalam jajaran keluarganya.
Untuk mendapatkan juga keuntungan politik.
Jadi bukan hanya pada level apakah iya.
Istilahnya setara atau tidak.
Dan seterusnya gitu. Karena itu.
Nepotisme politik itu pada tingkat tertentu.
Bisa disebutkan dengan oligarki.
Oligarki itu kan adalah menempatkan.
Orang orang yang bisa sedara dan tidak sedara.
Dalam konteks untuk mengakumulasi.
Kekuasaan kan. Tapi dinasti itu.
Lebih banyak mengandalkan.
Dalam konteks meraih keuntungan politik.
Yang itu tidak semua orang.
Bisa melakukannya. Sebab anaknya.
Gibran kan, bukan.
Bukan saya gitu. Dan tidak.
Berdasarkan darah itu.
Dalam konteks itu orang bertanding dengan.
Dengan siapa namanya? Dengan.
Dengan saudara Gibran itu.
Itu dia nggak sebanding.
Padahal prinsip awal dari demokrasi itu.
Kan sebetulnya orang mau bertanding dengan prinsip prinsip.
Dengan contoh-contoh yang tadi Mas Eko katakan?
Selalu ada jeda.
Selalu ada jeda misalnya dari.
Generasi ke generasi. Itulah yang sebetulnya.
Juga kita atur. Jadi yang kita atur dulu itu.
Bukan tidak berarti hak.
Politik mereka dicabut, tapi harus ada.
Jeda. Oh, seperti AHY yang maju setelah.
Setelah SBY selesai. Jadi momentum.
Itu juga penting ya. Momentum.
Kan etik ya. Iya, itu oke.
Satu. Nah, yang kedua, kalau kita
Berbicara atas dasar legal formal, memang nggak diatur.
Karena kita udah punya problem. Sudah.
Kita atur dibatalkan oleh.
Mahkamah Konstitusi dan menurut.
Saya dalam sebuah negara yang demokratik yang.
Begini memang problematik untuk diatur.
Oleh karena itu yang harus muncul.
Di dalam diri pribadi orang per orang.
Dalam konteks politik ini adalah kesadaran.
Etik untuk tidak memberi.
Peluang kepada siapa pun mengambil.
Keuntungan secara politik dari kekuasaan yang.
Diembannya. Itu sebetulnya makanya.
Politik dinasti itu dalam kerangka.
Mencegah kemungkinan orang.
Mengambil keuntungan secara politik dari jabatan.
Itulah bedanya dengan.
Prinsip misalnya dalam hukum.
Pidana yang dikenal semua.
Orang harus diperlakukan sama.
Sampai bisa dibuktikan yang bersangkutan bersalah.
Bedanya dengan politik itu tidak bisa.
Semua orang harus dicegah untuk.
Mengambil keuntungan dari kekuasaan.
Yang diemban oleh seseorang itu. Dan Pak Jokowi.
Membiarkan itu. Dan Pak Jokowi sejauh ini membiarkan.
Ya tentu saja kita lihat membiarkannya.
Tidak menegurnya gitu. Lain cerita.
Misalnya ya, sebagai contoh misalnya.
Gibran ini jauh sebelum Pak Jokowi.
Jadi presiden dia udah politisi.
Tahun yang lalu begitu Pak Jokowi.
Jadi presiden, dia juga.
Memulai karir politiknya, mungkin ceritanya.
Berbeda, tapi ini sama sekali.
Tidak pernah kita kenal baik di Gibran.
Maupun di Bobi ya.
Mereka terlibat pas.
Sebagai politisi saat ini.
Ketika mereka langsung mencalonkan diri sebagai.
Mas Eko, gimana Itu maksud saya. Ya.
Jawab dari konteks.
Dengan sejarah ya. Memang tidak bisa.
Ini justrulah.
Saya katakan bahwa ini bukan.
Dinasti politik ya. Artinya dalam.
Gibran ini akan dikreasi.
Akan di-create sedemikian rupa.
Sejak awal gitu loh. Justru tadilah.
Ini ada semacam.
Dari Bung Roy ini.
Kalau itu dinasti politik.
Nah, ini kan kemudian muncul ketika saat.
Para politisi, misalnya kita ambil.
Bisa menjadi politisi, negarawan.
Sampai hari ini.
Itu karena kemudian kebiasaan dia melihat.
Di lingkungan kos-kosannya.
Yang rumahnya Pak.
Kemudian juga dididik Pak Cokro.
Ketemu dengan para tokoh-tokoh pergerakan.
Pada saat itu kemudian membaca.
Dan sebagainya. Nah, dia timbul keinginan.
Apa timbul itu dialektika politik.
Gibran karena melihat Pak Jokowi.
Saya kira sama melihat.
Bapaknya kemudian muncul.
Keinginan misalnya untuk merubah.
Kalau dia sudah pernah.
Mengatakan kalau saya menggunakan.
Bukan fasilitas, menggunakan.
Makobarnya saja, dia hanya.
Kalau kemudian dia menjadi politisi.
Menjadi seorang wali kota misalnya.
Dia bisa merubah sekian.
Masuk akal nggak Bung Rey? Masuk akal nggak?
Penjelasan ini. Kita nggak bicara motif.
Motif dia masuk politik.
Itu motif yang sangat elok dan.
Sangat baik. Enggak, maksudnya tadi kalau
Di create sejak awal itu justru.
Nah, itulah yang kita tidak bisa tahu.
Itu maksud saya.
Bagaimana kekuasaan ini bergerak untuk
Mendukung Gibran misalnya.
Kita nggak bisa tahu. Atau bagaimana.
Kita bisa membuktikan bahwa Pak Jokowi.
Tidak bergerak. Kita juga nggak tahu.
Bukan soal membuktikan itu.
Itulah makanya dinasti itu secara etik.
Ada kemungkinan penggunaan.
Kekuasaan, jadi kemungkinan.
Itulah makanya dicegah.
Itu sama dengan mengatakan begini.
Mengapa sih anggota DPR itu misalnya ya.
Tidak boleh keluarganya.
Terlibat dalam proyek.
Misalnya gitu ya, yang sedang dibicarakan.
Oleh anggota DPR.
Apa hukumnya, apa dasarnya melarang?
Orang berbisnis. Nggak ada.
Tapi karena hukum negara mengatakan.
Kalau seseorang dari.
Keluarga yang ikut membahas aturannya.
Terlibat dalam bisnis itu.
Bisa nggak dibuktikan? Nggak bisa dibuktikan.
Nah, tapi sebelum terjadi harus dicegah.
Itulah fungsi negara.
Ininya fungsi masyarakat sipil yang menggonggong juga.
Menerima nggak? Singkat saja.
Sebenarnya ada yang lebih penting ya daripada itu.
Ini perdebatan antara.
Dinasti itu termasuk salah satu.
Kunci pertarungan yang menentukan.
Apakah Pak Purnomo yang menang?
Atau Gibran yang menang nanti kalau misalnya nanti mereka.
Berdua jadi bertarung ya.
Kenapa demikian? Karena jangan lupa.
Bahwa secara angka.
Angka publik warga Kota Solo.
Yang menyatakan bahwa ini adalah dinasti politik.
Itu juga angkanya nggak kecil.
Itu 40 sekian persen.
Kemudian yang mengatakan bahwa ini bukan dinasti politik.
Itu ada 55%.
Kalau kita melihat di pilkada lain.
Jadi kita hubungkan antara.
Pilkada lain dan elektabilitas di sini.
Kalau pilkada lain itu misalnya.
Pertarungannya itu seperti yang baru kita lihat.
Beberapa tahun lalu tentang politik identitas.
Kalau di sini ini tentang politik dinasti. Oke.
Gibran itu lemah elektabilitasnya.
Di kalangan pemilih yang.
Lebih dewasa dan tua.
Pada saat yang 40 tahun ke atas.
Pada saat yang bersamaan pemilih.
Di usia itu juga yang lebih.
Meyakini bahwa inilah dinasti politik.
Sementara pemilih muda.
Dan milenial yang memang jadi basisnya.
Penduduk Gibran itu dia tidak ada masalah.
Nah, artinya inilah PR-nya Gibran.
Maupun peluangnya untuk Pak Ahmad Purnomo.
Termasuk PR saya juga untuk menyetop.
Sorry Bung Riko, waktunya sudah habis.
Kita harus mendengarkan debat yang cukup substansi tadi.
Terima kasih. Kita akan lihat bagaimana perkembangannya.
Apakah ada titik-titik kompromi baru atau
Elektabilitasnya akan.
Melonjak seperti kata Mas Eko.
Ada bandwagon effect setelah.
Pencalonan pidato berapi-api yang.
Mungkin naskah pidatonya dibuat. Sebagai seorang yang sering melakukan survei dia.
Terima kasih Bang Rey, terima kasih Mas Eko.
Atas perbincangannya. Majunya putra.
Ada menantu presiden di.
Pilkada tahun depan memunculkan
Dilema etika yang bermuara pada.
Tudingan dinasti politik. Ulasannya akan hadir usai jeda.
Majunya putra dan menantu Presiden Jokowi, Gibran Rakabuming Raka dan Bobby Nasution di pertarungan pilkada tahun depan memunculkan dilema etika.

Keduanya pun disarankan untuk maju ke panggung kontestasi politik.
Sudah tidak lagi berkuasa.
Cuplikan program Kupas Tuntas terkait.
Tudingan dinasti politik Presiden Jokowi.
Sekaligus akan menutup layar demokrasi malam hari ini.
Saya Budi Adiputro.
Anda sempat men-tweet sesuatu misalnya ketika.
Momentum, bicara Anda bicara momentum.
Orang itu kesel begini kali ya.
Politik dinasti begitu. Tapi ketika
Anaknya Pak Jokowi yang maju, lo kok dibener-benerin.
Begitu. Gitu. Saya kira itu bisa.
Diceklah dalam diskursus publik begitu ya.
Tercatat digital semua bagaimana.
Teman-teman pada saat.
Menjadi oposisi itu semuanya.
Apa namanya, mendistorsi lah gitu.
Dinasti gitu. Secara etik ada yang salah nggak?
Secara etik, secara demokrasi misalnya?
Kalau saya sih.
Bobby ya, majunya setelah.
Bisa mendapatkan hasil.
Yang sepenuh-penuhnya bersandar.
Pada kemampuannya sendiri.
Pasti akan menimbulkan.
Ewuh pakewuh gitu.
Pasti akan menimbulkan.
Semacam apa namanya.
Kur gitu ya.
Iya, untuk membantu.
Pasti akan ada soal.
Kalau ada mau ngomong soal etik sih ada di situ.
Kemudian orang dibuka kesempatan.
Apa namanya, mengoleskan.
Agar dipandang baik oleh presiden.
Yang sedang berkuasa begitu. Oke.
Saya tetap berpandangan bahwa.
Gibran dan siapa pun juga.
Punya hak politik.
Tetapi kan hak itu kan fakultatif ya.
Bisa dipakai, bisa nggak dipakai.
Jangan dipakai sekarang.
Bedanya dengan anaknya Presiden SBY?
Kan nggak ikutan.
Siapa Mas Agus untuk pilkada ya?
Uang pilkada ya.
Karena sudah Pak SBY sudah nggak lagi.
Jadi presiden kan majunya.
dua ribu tujuh belas pak sbi dua ribu empat belas selesai
Oke, itu yang perlu diperhatikan oleh Presiden Jokowi.
dan keluarga yang menurut anda ya
Yang mendengarkan usulan kami ya begitu.
Daripada mengundang persoalan begitu ya.
Mendingan Gibran dan Bobi itu.
Kan nggak lama lagi kan masih juga masih sangat muda.
Ya, kita banyak sekarang calon-calon anak muda.
Dengan juga yang tadi ada.
Masalah apa namanya?
Dinasti ya harus hindari dinasti lah.
Saya termasuk orang.
Yang tidak setuju dengan kata dinasti.
Termasuk anak anaknya presiden jika ingin maju?
Yang itu nanti kamu yang tanya kepada presiden.
Jangan tanya kepada saya.
Oke, terima
Karena itu soal tadi Anda sampaikan itu soal etika.
Kalau menyangkut etika dan moral.
Itu pertanggungjawaban orang per orang.
Jangan tanya kepada orang lain.
Kembali soal persepsi ya.
Nah, kalau soal.
Apa formal demokrasi.
Lain dong, bukan persepsi.
Enggak, maksudnya begini.
Kita formal demokrasinya itu udah selesai ya.
Awalnya ada yang mengatur itu.
Tapi kemudian udah di apa?
Rubah oleh Mahkamah Konstitusi.
Itu artinya apa?
Setiap warga negara boleh.
Atau berhak bisa mencalonkan itu.
Nah, sekarang soal diskors politik dinasti itu.
Tadi saya sudah menjelaskan.
Bahwa dalam politik siapa pun.
Anak pejabat.
Anak presiden dan sebagainya.
Itu yang paling pokok adalah komunikasi dengan masyarakat ya.
Nah, hal yang kedua adalah soal konsentrasi dan pembatasan.
Untuk tidak kemudian.
Melakukan intervensi terhadap.
Proses pemilihan itu.
Seberapa menjamin presiden yang punya kekuasaan?
Punya instrumen kekuasaan yang besar.
Tidak bisa dilakukan.
Tidak bisa itu diomongkan oleh presiden.
Presiden sudah menyatakan.
Tetapi kemudian masyarakat juga mengawasi.